Hingga saat ini ketegangan antara Rusia dan Ukraina masih berkecamuk.
Dunia pun siaga akan kemungkinan perang dunia ketiga yang dapat dipicu akibat konflik bersenjata ini.
Hal yang juga menjadi perhatian adalah menghangatnya hubungan bilateral Tiongkok dan Rusia beberapa tahun belakangan ini.
Yang mengindikasikan mungkin saja pembentukan aliansi baru guna menantang hegemoni Amerika Serikat dan Uni Eropa.
Bagaimana aliansi ini dapat membentuk tatanan baru dalam geopolitik global?
Insight akan membahasnya bersama saya, Desi Anwar.
Konflik Rusia-Ukraina akhirnya menjadi operasi militer terbuka.
Banyak yang menilai konflik berawal dari Ukraina.

Rusia dengan alasan existential threat atau ancaman.
Bagi negara beruang merah. Ekspansi NATO ke
Depan Rusia dikhawatirkan akan disusul oleh berdirinya.
Pecah setelah Presiden Putin mengumumkan perintah operasi militer di timur Ukraina pada 24.
Sebelumnya Rusia mengakui kemerdekaan Donetsk dan Luhansk atas Ukraina.
Rusia pun melancarkan serangan ke sejumlah kota di Ukraina, termasuk ibu kota Kiev.
Manuver Rusia ini pun berdampak pada konstelasi geopolitik dunia.
Benturan kepentingan antar negara, perebutan akses sumber daya alam dan energi.
Serta tantangan perubahan iklim dapat memicu terjadinya perubahan geopolitik global.
Munculnya aliansi strategis seperti Rusia-China dengan irisan kepentingan yang sama.
Mengokohkan kekuatan politik dan militer di kawasan Eurasia dan Asia Pasifik.
Untuk membentuk tatanan baru dalam geopolitik global.
Ya, serangan yang dilakukan oleh Rusia terhadap Ukraina tentu saja akan berpengaruh.
Terhadap konstelasi geopolitik dunia.
Benturan kepentingan antar negara.
Misalnya perebutan akses energi dan tantangan perubahan iklim di saat krisis global seperti saat ini.
Memicu terjadinya perubahan geopolitik global.
Aliansi strategis dengan dasar kepentingan yang sama pun bermunculan menantang hegemoni negara-negara besar.
Lalu seperti apa gambaran peta geopolitik dunia saat ini pasca konflik Rusia Ukraina pecah?
Sudah ada bersama saya di studio analis pertahanan militer dan negara Connie Rahakundini Bakri untuk membahasnya.
Sehat dong harus.
Kita teman lama.
Teman lama di MIT ya.
Mit dan tentu saja wawancara ini kita lakukan dengan protokol kesehatan yang sangat ketat.
Sudah divaksin, sudah di booster, sudah antigen, PCR segala macam, dan kita juga menjaga jarak.
Nah, Connie, yang hangat tentu saja ini kalau kita selama 2 tahun ini perang melawan COVID.
Aduh, perangnya.
Itu praktis sekarang berita atau informasi mengenai COVID berkurang.
Tapi yang ada memanas menjadi kemungkinan.
Perang dunia karena eskalasi akibat serangan yang dilakukan oleh Rusia terhadap Ukraina.
Nah, kita sudah banyak sekali ya analisa mendengarkan kira-kira kenapanya.
Tapi saya lihat mungkin ada tiga hal dalam serangan ini.
Kenapa ini salah satunya kenapa ini terjadi.
Pertama ya tentu saja kata pihak Rusia ekspansi dari NATO ini sejak Uni Soviet pecah ya.
Dan semakin lama semakin banyak.
Banyak negara-negara yang bertetanggaan yang selama itu menjadi bagian dari satelit Uni Soviet itu menjadi anggota NATO.
Termasuk Ukraina yang ingin menjadi anggota NATO.
Kedua, mengenai ini.
Sosok Putin ini sendiri.
Ya, yang ingin make Russia great again.
Dan katanya yang saya baca ini di New York Times, katanya selama 2 tahun ini Putin itu sangat terisolasi sehingga ini mengganggu mungkin perspektif kejiwaannya.
Tidak tahu apakah ini benar, tapi yang jelas agresi ini telah membangkitkan semacam semangat baru dari Amerika Serikat, NATO untuk menentang Putin dan Rusia.
Sanksi ekonomi yang betul-betul beratlah dilakukan.
Sebenarnya sudah masuk perang, kalau dunia ketiga ini sudah masuk perang ekonomi.
Tapi Mbak Kony sendiri melihat ini berarti tatanan dunia yang selama ini kita ketahui pasca Perang Dingin itu sudah sangat berubah.
Tapi kenapa sekarang?
Karena Ukraina dan Rusia ini kan sudah berkonflik cukup lama.
Oke, begini. Kalau saya melihatnya pertama kita mesti paham bahwa kenapa orang banyak melihat saya melihat Putin itu sosok yang berbeda.
Kita mesti lihat dulu bahwa dunia ini pernah ditentang, tentang hegemoninya, tentang kekuatan fakta militernya, tentang bagaimana negara-negara kuat memperlakukan negara lemah.
Itu oleh presiden kita.
Namanya Presiden Soekarno.
Di era itu Presiden Soekarno mencetuskan sesuatu yang kita semua kaget dan nggak pernah terjadi mungkin di PBB.
Kita masuk keluar masuk ke PBB, udah pokoknya begitu marah saya keluar gitu.
Itu kan Presiden Soeharto sikapnya.
Kemudian kita punya konferensi Asia Afrika.
Dan itu adalah perkumpulan negara yang lebih besar kedua setelah PBB.
Pertanyaannya adalah kenapa Bung Karno waktu itu begitu?
Karena dia bilang dunia ini sudah nggak akan seimbang jika UN tidak netral.
Jadi dalam pidato itu beliau bilang bahwa kita ini tidak dealing with words.
Kita dealing with manusia, mimpi mereka, idealisme mereka.
Jadi nggak boleh PBB itu berat sebelah, nggak boleh tidak adil.
Nah, kemudian itu terjadi.
Kedua, kita mesti lihat tentang fakta fakta militer.
Bung Karno sangat menentang itu.
Dan sebenarnya fakta militer itu ditentang oleh Presiden Soekarno bersama Presiden Rusia waktu itu.
Jadi mereka berdua sudah melihat bahwa kalau dunia ini ada fakta-fakta militer.
Jadi buat apa ada PBB lah, kira-kira demikian.
Ada double standard yang dilakukan oleh PBB gitu.
Nah, yang terakhir juga kita mesti lihat misalnya tentang bagaimana Inggris takut sekali kepada Presiden Soekarno dan Moskow waktu itu terkait terusan Suez.
Jadi Presiden Soekarno itu tegak berdiri ketika Suez itu sedang mau dikuasai Inggris.
Dan akhirnya Suez mundur karena tadi Presiden Soekarno punya kekuatan diplomatik yang hebat dengan Asia Afrika.
Yang mau saya cerita, Bung Karno dan Presiden Putin sebenarnya melakukan hal yang sama.
Atau may I say, Presiden Putin sedang mengikuti jejak Presiden Soekarno.
Tapi caranya different.
Dalam elemen national power itu ada empat namanya DIME.
Bisa dibayangkan nggak kenapa kalimatnya Putin ini sekarang bukan agresi sebenarnya.
Jadi mata saya bukan agresi, bukan invasi.
Di mata saya pun belum invasi.
Operasi humaniter khusus.
Karena kita mesti lihat dari mulai 94, karena Ukraine ini kan nggak ada di terlalu di panggung dunia dengan segala hormat ya.
Jadi kejadian-kejadian di timur Ukraine kita nggak tahu.
Tapi buat orang Rusia yang atau dekat di situ, mereka lihat banyak sekali hal-hal yang menyakitkan buat penduduk sana.
Ini bagian timur ya dari Ukraina.
bagian timur ya donetsk
Yang bahasanya juga.
Bahasanya lebih keras ya. Rusia.
Nah, jadi gini, ada apa ya?
Ada yang perlakuan berbeda dan lain-lain.
Makanya buat Rusia sekarang gampang.
Lihat pengungsi hari ini.
Begitu mau naik kereta api, pengungsi mau dibawa.
Yang didahulukan kulit putih.
Itu loh sebenarnya dari Ukraine itu.
Nah, jadi bukan ribut antara 2008 saja atau 2022 kemarin.
Ketika Maidan apa lapangan Maidan.
Ketika mereka ingin masuk atau berniat masuk ke NATO.
Dan puncaknya yang kemarin itu gitu.
jadi akhirnya menurut saya perang ini bukan perang dua ribu dua puluh dua
Sebenarnya perang yang sudah lama.
At the same time, tadi Mbak Desi menyatakan bahwa dia cuma sanksi ekonomi.
Kucing Rusia itu sekarang udah nggak boleh keluar.
Dan tambah lagi pohon.
Perlombaan pohon oak.
Ada perumahan off di Eropa kan?
Buat orang Eropa kan kebanggaan lah bisa melihara oak yang bagus gitu.
Jadi menurut saya bukan saja dime.
Kalau kita bisa masuk environment satu lagi, ada I satu lagi.
Then environment issue udah jadi masuk juga.
Dan makanya saya mencoba mengerti kenapa akhirnya mungkin Putin itu sudah putus asa.
Nah, kalau terkait rumors bahwa dia diterkurung 2 tahun dan lain sebagainya.
Kan ini yang sering juga dipakai ya untuk melihat ini kenapa.
Seolah-olah Putin itu tidak berpikir lurus.
Ya, dan mungkin.
mbak desi udah lihat belum videonya zerayana
Dia tuh bikin press release, dia mabuk, sedang apa fly.
Karena serangan apa pun, apalagi sekarang ini.
Dan apalagi Ukraina setelah Uni Soviet juga bubar kan merdeka.
Dan ya kalau ingin masuk Uni Eropa.
Ingin mendapatkan istilahnya kehidupan demokrasi yang lebih baik.
Itu kan boleh-boleh saja.
Dan ingin menjadi bagian dari NATO juga sebenarnya kan sah sah saja.
Nah, poinnya kan juga di sini.
Kenapa seluruh dunia, hampir seluruh dunia ya.
Sekarang Indonesia juga sebenarnya termasuk ya.
Yang mengecam ya bahwa serangan terhadap negara yang independen itu kan tidak dibolehkan.
Nah, tapi ini kembali ke bukan saja kenapa kenapanya.
Tapi dampaknya terhadap tatanan dunia ini.
Ada NATO, ada US, dan sanksi-sanksinya betul sekali.
Bukan saja ekonomi ya.
Bukan saja terhadap oligark.
Tidak boleh ikut sport.
Vodka saja sekarang sudah.
Di ban juga.
Di ban dan lain sebagainya.
Dan ada semacam histeria dan anti.
Anti semua Rusia.
Ini kira kira akan dibawa ke mana?
Karena Ukraina ini selalu meminta.
Jangan hanya kasih senjata ini itu.
jangan hanya kasih senjata ini itu
Ini kira-kira ke mana?
Akan dilakukan lebih lagi?
Saya dari awal sudah bilang.
Putin mau dihukum apa pun.
Dia udah kebal.
Dan saya nggak bicara cuma Putin ya.
Tapi the whole system dari pemerintahan Rusia.
Karena tadi saya bilang perjalanan sudah panjang.
Kekesalannya sudah panjang.
Contohnya waktu ketika resolusi PBB tentang neonazi dihapuskan.
Itu Ukraine menolak.
Eropa diam saja.
Jadi ini sudah bertumpuk banyak.
Aneksasi Crimea kan juga tidak terlalu banyak mendapat hukuman ya.
Putin itu sendiri.
Ya, tapi kembali.
Kalau sekarang kita lihat dunia ya.
Pernah ingat waktu serangan bus?
Bush itu kan menyatakan ke seluruh dunia.
Dan serangan-serangan yang terjadi.
Kemudian saya nggak pernah lihat Amerika kucingnya dilarang ke mana-mana.
Pemain bolanya dilarang ke mana-mana.
Pohonnya nggak boleh bergerak ke mana-mana.
Jadi menurut saya kita pun mesti melihat.
Kenapa tiba-tiba kita corner Putin?
Menurut saya dampaknya akan berbahaya.
Contoh saja ya.
Saya mendapat email dari
Oke, kita tahan dulu.
Kita break dulu.
Pasti dan akan sangat menarik ini analisisnya Mbak Kony.
Tetaplah bersama kami.
Akan segera kembali.
Anda masih bersama Insight with Desi Anwar.
Kita masih membahas efek manuver Putin ya.
Pada peta geopolitik global.
Saya ditemani analisis pertahanan militer.
Dan kalau kita lihat tadi.
Bush kan dulu ketika dia meluncurkan perang.
Katanya ada weapon of mass destruction gitu di Irak ya.
Cuman aduh, salah intelijen saya.
Dan sampai sekarang itu kan sebenarnya kan tidak didukung oleh dunia waktu itu.
Putin sekarang punya friends list.
Dia banyak unfriending.
Tapi bukan punya friends list.
Di situ termasuk Amerika Serikat, Inggris, dan sekarang.
Singapura karena ikut ikut memberikan sanksi.
Tapi saya lihat juga ada negara-negara kecil nggak jelas juga ya.
Nah, ini kita lihat.
Apa kira-kira ini ke depan?
Dengan adanya pergeseran mungkin bentukan.
Tatanan baru dunia.
Seperti apa?
Pasti akan terbentuk.
Tiba-tiba Putin itu kita harus lihat dia tuh menandatangani apa dengan Sudan.
Artinya dia bukan saja akan menguasai Laut Merah.
Tapi dia akan menguasai Laut Hitam.
Itu kenapa beberapa hari yang lalu saya menerima email dari INSS Israel.
Bahwa Israel sedang duduk bersama negara Timur Tengah.
Mendalami Abraham Accord.
Kita nggak pernah terfikirkan.
Israel yang kayaknya udah memusuh buyutan, mohon maaf nih, Islam.
Tiba-tiba malah bergabung membuat fakta pertahanan dengan Timur Tengah.
Itu artinya mereka segera membaca ketika Putin tanda tangan atau Rusia tanda tangan ini beberapa tahun yang lalu dengan Sudan.
Akhirnya ada penguasaan energi juga baru nih depannya Israel sana.
Itu kan daerah-daerah minyak juga.
Sekarang kita bergeser ke area kita.
Saya nggak sepakat bahwa banyak sekali apa ya yang bilang bahwa oh, setelah ini Taiwan.
Karena menurut saya isunya berbeda.
Taiwan itu sampai hari ini juga kita perlakukan nggak jelas ya.
Punya bendera sendiri, negara sendiri, pemerintahan sendiri, uang sendiri, dan lain-lain.
Jadi menurut saya isu Laut Cina Selatan itu adalah isu yang dipelihara.
Yang kalau kita mau selesaikan, itu hanya perlu kita berhenti menjadi hipokrit.
Whether Taiwan ini kita perlakukan negara atau bukan.
Berarti itu urusan PBB.
Tetapi kalau Taiwan bukan negara tapi bagian daripada China.
Akan nasib seperti Donas nih.
Kita nggak boleh ikut campur terlalu jauh juga.
Karena salah satu agreement Bung Karno.
Dengan Moskow waktu itu.
Adalah kita tidak akan pernah saling campur tangan.
Itu kenapa saya pribadi berkeberatan ketika Indonesia tanpa setahu kita nih.
Mohon maaf, saya kan rakyat Indonesia nih.
Loh, kok tiba-tiba jadi.
Jadi memihak gitu loh.
Ya, karena dalam resolusi PBB untuk mengecam Putin.
Rusia, ternyata Indonesia juga bukannya abstain ya.
harusnya kan abstain
Kita lihat India abstain.
Karena setelah Perang Dingin itu.
Dengan runtuhnya lah, bubarnya Uni Soviet.
Ada satu negara yang ternyata mengambil ya hegemoni yang dimiliki oleh Amerika Serikat.
Ketika Uni Sovietnya sudah tidak ada, yaitu China.
China mulai bangkit dan mulai menyaingi.
Tapi dari khususnya dari sisi ekonomi.
Dan menurut saya ini kan sebenarnya sangat sangat ya, inilah yang membuat Amerika Serikat saat ini selalu.
China itu harus dikritis ya.
Harus atau dianggap enemy lah, ya, musuh ya.
Saya juga nggak ngerti kenapa negara negara itu harus dianggap musuh ya.
Posisi China dalam hal ini kan sulit ya.
Dia temannya dengan Rusia.
Tapi pada waktu yang sama tidak ingin memberikan sanksi atau melibatkan diri lebih jauh.
Apalagi secara militer.
China paham betul apa yang dilakukan tadi tentang dive tadi.
Terhadap China pun dilakukan.
Tadi yang disampaikan Mbak Desi.
Dia itu hanya unggul dari ekonomi.
Dia unggul di teknologi, inovasi.
Kenapa kemudian yang di curse?
Seolah-olah dia sedang melakukan invasi terhadap dunia.
Terhadap Laut Cina Selatan gitu dan lain-lain.
Adalah.
atau pelanggaran ham
Seolah-olah isu militernya.
Jadi ini yang menurut saya untung ya.
Menurut saya nih, untung Putin yang muncul.
Karena dia dari Eropa.
Wah, ini udah kiamat dari hari.
Tapi ada perubahan konstelasi ini mesti kita pikirkan.
Pertama adalah terkait posisi Indonesia.
Apakah kita mau tetap non alignment?
Kita yang melahirkan.
Yang menginisiasi.
Iya, menginisiasi bersama-sama.
Bersama-sama Rusia juga kan, jangan salah.
Nah, jadi maksud saya.
Kita tuh mesti sadar juga.
Karena sebenarnya apa yang dirasakan Rusia.
Harusnya kita rasakan.
Cuman kita tuh kadang-kadang nggak aware.
Kita terlalu sibuk sama internal affairs.
Tapi yang kayak gitu-gitu.
Lupa bahwa kita itu sekarang kawasan kita.
Itu dikelilingi FPDA.
Kuat itu juga aneh.
Karena ada India kan di situ.
Kemudian ada AUKUS.
AUKUS, Australia, Inggris, dan Amerika Serikat.
Dan AUKUS ini masalahnya adalah dia sudah bersiap.
Karena saya baca dokumennya.
Itu tuh 11 item.
Itu tentang peran masa depan.
Jadi penguasaan cyber.
Kawasan, penguasaan perang udara.
Jadi kayaknya udah siap semua.
Yang menurut saya.
Ketika diperlukan oleh Amerika Serikat.
Dia bisa bikin itu menjadi.
Fakta Pertahanan Indo-Pasifik.
Apa yang dirasakan Putin.
Perhaps one day.
Tapi ini sebenarnya kan juga kesempatan bagi Indonesia.
Walaupun ya ini saya setuju.
Secara objektif seharusnya Indonesia kan.
Atau kebijakan luar negeri.
Bebas aktif.
Pokoknya tidak barat.
Tapi lebih ke independen.
Kita sebagai inilah.
Di tuan rumah di konferensi Asia Afrika juga.
Sekarang nah G20.
Kira-kira untuk mengantisipasi.
Ya, perubahan tatanan ini.
Apa dan peran?
Seperti apa yang bisa kita mainkan?
Saya harapkan Presiden Jokowi itu punya.
Punya apa ya?
Kalau bahasa agama itu makom.
Jadi punya confident.
Untuk berkata seperti Soekarno.
Bahwa kita itu tidak boleh memperlakukan Putin.
Beda sekali pas ketika bus.
Ataupun siapa pun era presiden Amerika.
Dengan apa yang dialami Putin sekarang.
Bahwa kemudian kita mesti paham sejarahnya.
Ini penting untuk kita tahu.
Jadi kita tuh langsung tentara rakyat.
Merasa dekat dengan rakyat.
Tentara Rusia itu beda.
Dari lahirnya dia itu di Kiev.
Jadi kan dulu itu kan Kiev Rus namanya.
Nah, mereka itu tiga itu bersatu.
Dan waktu itu tuh mereka lahir militer pertama di abad 9.
Itu lahir dari seorang prince yang berpikir.
Mereka harus menjaga diri.
Jadi kesetiaan mereka itu kepada pemimpin.
Sosok pemimpin itu sangat penting.
Walaupun ketika di bawah komunisme juga.
Karena by history mereka begitulah melihat pemimpin itu.
Jadi satu tujuan lah gitu.
Nah, itu yang berbeda.
Jadi agak susah kalau kita nggak mau paham sejarahnya.
Nah, yang kedua.
Perhatikan bahwa mereka juga.
Kenapa Swedia menurut saya bereaksi seperti ini?
Karena mereka sekarang di,
Kalau mau dimundurkan lagi sejarah, mereka kan Scandinavians sebenarnya.
Finlandia kan diserang oleh Rusia.
Makanya Finlandia kemudian apa namanya?
Itu pokoknya beberapa negara itu.
Bukan anggota NATO.
Tapi sekarang mereka sudah berbicara ada keinginan untuk menjadi anggota.
Juga akhirnya berpendapat.
Lebih baik enggak, karena ini akan bisa memicu gitu.
nah ini kira kira
ini sekarang sanksi yang berlaku
Ini sekarang sanksi yang berupa ekonomi dan sanksi yang berupa budaya, kultural, dan semacam anti Rusia.
Akankah mengekskalasi menjadi konflik militer yang lebih luas daripada Rusia dan Ukraina?
Kalau saya pikir even though nggak ada konflik militer.
Ini dunia bisa rusak karena apa yang mau dilakukan oleh Putin.
Bayangkan ketika Putin baru dikenakan sanksi berapa buah saja, termasuk Swiss.
Besoknya dia bilang.
dua ribu dua puluh tiga raw material rusia tidak akan pernah keluar dari rusia sampai dua ribu dua puluh tiga
Jadi sebenarnya sudah perang secara global ini sudah dimulai.
Ketika dia bilang begitu.
Sudah pasti lah kalau minyak kita nggak usah bahas lagi kan.
Jerman, makanya langsung jadi limbung kan.
Tadinya pede nih.
Nord Stream 2 mau dimatikan lama-lama, aduh kayaknya nggak jadi gitu.
Nah, kemudian saya ingat ya, Angela Merkel tuh pernah ingatkan loh.
Memang jangan Ukraine itu jangan diganggu.
Nggak apa-apa dia dekat sama EU, tapi dia nggak boleh NATO. Gitu.
Nah, sekarang kembali kepada apa yang mau Putin bikin.
Raw materials termasuk palladium.
Rusia ini pengekspor palladium terbesar.
Otomotif dunia ini bisa berhenti.
Belum lagi kalau minyak udah pasti.
Terus coba dia sekarang semua ya.
Zara, aparel begitu.
Kemudian McDonald hilang.
Starbucks, pokoknya semua hilang, tapi bagi mereka mungkin ada cari alternatif baru.
Dan apa yang terjadi?
Jadi menurut saya dunia akan berubah bukan cuma masalah tadi apa.
Ke fakta.
Tapi akan memilih untuk semua menutup diri.
Keren kan, jadinya kemandirian.
Mau tidak mau ya.
Kita istirahat sebentar.
Connie, tapi kita akan teruskan setelah yang berikut ini.
Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kita melanjutkan perbincangan mengenai tatanan geopolitik global akibat konflik dan serangan yang dilakukan oleh Rusia terhadap Ukraina.
Mbak Kony, ini analisisnya luar biasa.
Saya juga selalu tercerahkan kalau ngobrol dengan Connie mengenai masalah ini dulu.
Saya ingat kalau bicara mengenai perang.
Apa sih yang akan memicu perang?
Masih ingat ya kita ngobrol di Boston di bawah pohon.
Perang itu ya pasti untuk sumber daya ya.
Seperti energi, pangan dan lain sebagainya.
Ini sudah kita bisa tick ya dalam apa yang terjadi sekarang.
Kemudian adalah untuk region ya.
Pengaruh kekuatan region.
Makanya Amerika Serikat selalu menempatkan basisnya, basis militernya di mana-mana.
Dan China juga kehadirannya di.
Khususnya di Asia Tenggara juga cukup penting.
Dan Rusia juga ingin istilahnya mengamankan wilayahnya supaya tidak merasa terganggu. Ya.
Nah, untuk tatanan baru ini.
Rusia dari perekonomian dolar sudah di cut.
Orang pakai Visa, Mastercard.
Pokoknya orang Rusia di Bali katanya udah nggak bisa bayar.
Ambil uang. Ya, nggak bisa ngambil uang.
Tapi kalau dulu axis of evil-nya kan ada Korea Utara, ada Iran ya.
Katanya Rusia ini adalah.
10 times bigger daripada Korea Utara.
Bentuk tatanan perekonomian.
Karena sebenarnya ini kan perekonomian ya yang sangat penting.
Karena kita sekarang sudah terkoneksi.
Perdagangan itu semua.
Sudah.
Uang, peredaran uang, investasi itu semua sudah tergabung dalam globalisasi.
Tapi ini bagaimana?
Pastikan pecah-pecah.
Karena Rusia sekarang kalau mau trade sama saya pakai rubel.
Pakai rubel atau enggak kita pakai kripto.
Nah, ini gimana? Jadi kayak zaman dahulu aja Nanti.
Nanti ini bagaimana?
Karena di situ.

Bayangkan aja Rusia itu sebesar apa.
Dan China sebesar apa.
Dan penduduknya sebesar apa.
Ketika Mastercard dan Visa Card di ban, itu kemudian tanda tangan antara Xi Jinping dan Putin.
Dia akan bikin satu sistem pembayaran baru.
Jadi berapa persen dunia itu akan punya sistem itu?
Dan buat saya ada juga dampak bahwa akhirnya tadi.
Ketika semua hal, yahnya orang Rusia tidak boleh jalan, pesawat Rusia di mana pun, bank-bank orang-orang kaya Rusia di luar negeri atau villa semua.
Investasinya juga musnah. Ya.
Ini kan artinya dunia itu sudah dijalankan dengan authoritarianism.
Itu yang ditentang dari awal oleh Bung Karno dan siapa pun kawan-kawan di non-blok waktu itu termasuk Rusia.
Makanya menurut saya justru sekarang itu tempatnya dunia bersatu.
Bukan dukung Putinnya ya.
Tapi dukung bahwa dunia itu sudah tidak fair.
Dan bahwa Putin menjadi pencetus, itu yang juga kita mesti.
Caranya bagaimana? PBB saja kan terpecah dalam masalah ini.
Dan banyak yang ikut campur dan yang sedikit sekali yang abstain.
Ini seolah olah sudah mengambil sikap.
Bung Karno bilang PBB, kamu itu mesti fair loh gitu.
Dan ucapan Soekarno itu menurut saya terbukti hari ini.
Itu kenapa sekali lagi saya melihat dari awal Presiden Putin itu sedang
Mencoba menyeimbangkan dunia.
Karena menurut saya nggak mudah orang itu berani tegak berdiri.
Tapi mengapa itu tujuannya, istilahnya untuk menyeimbangkan dunia?
Bukan untuk memajukan ambisinya atau memang karena merasa terancam oleh NATO dan.
Kalau terancam sudah pasti.
Terancam sudah pasti karena tadi saya bilang karena Ukraine dan Belarus itu besar.
Ketika Latvia semua itu masuk, dia nggak peduli orang itu kecil benar perbatasannya.
Tapi kalau Belarus dan Ukraine itu kalau kita lihat peta.
Itu panjang sekali.
Ini bayangkan sama Mbak Desi, kita pindah ke IKN, tiba-tiba kita sama Malaysia.
Mereka pasang rudal arah kita.
Itulah rasanya mungkin.
Ngapain Rono dari sini gitu loh.
Makanya dia bilang dari awal, kamu mau EU, kamu mau apa, nggak apa-apa.
Cuma satu yang saya minta, kamu jangan NATO.
Dan kedua, PBB bersikap dong, karena 14 tahun orang-orang di Donetsk itu tuh mereka kasihan gitu.
Mereka tuh diperlakukan sangat tidak fair gitu loh.
Nah, kalau kita melihat yang negara yang paling kuat setelah Amerika Serikat ekonomi.
Bukan bicara mengenai sejumlah senjata nuklir ya, Amerika dan Rusia kan kira-kira hampir sama lah.
Tapi China dari segi kekuatan ekonominya, inilah teknologinya, ini kan jauh melebihi Rusia.
Nah, ini bagaimana nanti kalau misalnya China dan Rusia ya bergabung sekarang, kalau tidak salah India.
India juga dengan populasi 1,5 miliar populasinya kan mereka abstain.
Istilahnya nggak ingin terlalu.
India, coba India itu bagian dari the Quad yang saya bilang tadi.
Itu kan kekuatan besar. Jepang, India, Amerika, Australia.
Jadi istilahnya mereka itu sudah aliansi.
Bagaimana waktu Trump melakukan karena CAATSA, India nggak boleh beli Sukhoi.
Walaupun sekarang ditentang oleh Menhan India.
Yang mau saya bilang, jadi gini, orang ketika berkomitmen ke Amerika Serikat,
Diperlakukan fair kah oleh negara barat gitu, Amerika, aliansi dan kawan-kawan.
Karena jika tidak, hari ini dia udah kelihatan seperti itu loh.
Kan dia bingung gitu, kenapa jadi begini.
Kedua, kita bicara tentang dulu, ingat nggak Pak Marty Natalegawa itu?
Karena beliau itu pernah mengingatkan regional equilibrium.
Which is sekarang ini adalah salah satu bentuk menurut saya akan membentuk.
Kalau kita mau nih, regional equilibrium baru.
Kita nggak keberatan dari US PACOM, US Indo-PACOM, US Com, this and that.
Itu haknya Amerika Serikat.
Tetapi dengan perkembangan hari ini, saya merasa Indonesia sekarang harus duduk tenang.
Duduk dengan India, duduk dengan Xi Jinping, atau siapa pun negara ASEAN.
terus kita harus berhati hati
Coba, apakah kita sudah harus membentuk lebih ikatan lebih erat justru dengan India?
Dengan Cina dan tetangga kita.
Tapi jauh sekali dari presiden.
Jadi kita neighbors kita terdekat aja.
Saya tinggal di Pondok Indah, Mbak Desi tinggal di Kebayoran.
Kita kan nggak mungkin terlalu dekat, saya akan temenan sama yang di Cilandak.
Nah, hal seperti itulah yang kira-kira menurut saya harus kita shape.
Karena bahaya daripada ban apa semua.
Atau memberikan hukuman sebegini jauh kepada Putin.
Tahu nggak apa bahaya paling besar?
Polarisasinya akan semakin runcing lagi.
Indonesia harus mulai berpikir tentang apa yang disebut Bung Karno berdikari.
Ya, dan ini pasti mustahil kalau sekarang.
Karena ini semua komunikasi kita sudah globalisasi.
Yang namanya internet, dunia maya.
Justru yang lebih membahayakan adalah kalau ini menjadi cybercrime saja.
Kan sekarang sudah sangat.
Tapi boleh nggak Mbak Desi lihat ada hipokrisinya?
Ketika China itu membuat WhatsApp sendiri, WeChat itu semua, Weibo. Weibo, WeChat.
Orang semua bilang kan, oh Cina itu tertutup.
Apa yang dilakukan kepada Putin, sekarang Rusnet akan semakin besar.
Putin tanggal 11 hari ini tanggal 11 kan, dimatikan dia dari sistem dunia.
Dan dia bilang matiin aja, saya punya Rusnet.
Ini semua pembelajaran buat Indonesia kenapa akhirnya teknologi penting.
Kita ilmu pengetahuan penting, pendidikan.
Pendidikan itu bukan gelar, bukan.
sekarang saya lihat ada yang sama mbak desi
Orang cuma pengen kejar-kejar gelar terus dia ngapain gitu.
Tapi bagaimana pendidikan itu melahirkan orang yang punya pemikiran besar.
Dan juga tadi teknologi, inovasi dan lain-lain.
iya dan apalagi nanti kalau harga itu ya
Pangan semakin meningkat, ya harga energi semakin meningkat.
pupuk juga gak dapat
Inflasi pupuk dan lain sebagainya.
Negara banyak pertanian kan?
Mau tidak mau kita juga harus mempersiapkan.
Berdikari kalau istilah Bung Karno.
Iya, berdiri di kaki sendiri.
Kita istirahat sebentar, Mbak Kony, tapi tetaplah bersama kami.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Masih bersama Insight with Desi Anwar, saya masih ditemani oleh seorang analis geopolitik, pertahanan militer, dan pokoknya yang berkaitan dengan geopolitik dunia.
Kita fokus mengenai serangan yang dilakukan oleh Rusia terhadap Ukraina.
Tentu saja dampaknya, paling tidak dampak ekonominya dan dampak hebohnya juga sudah sangat terasa dan ini menjadi fokus.
Saya lihat dari semua orang kita tidak ingin ini eskalasinya berkepanjangan karena ini pasti akan tentu saja dampaknya akan semakin negatif dan juga kita melihat ya.
Yang bertikai di sini negara-negara yang arsenal ininya nuklirnya juga.
Jangan sampai terjadi hal hal yang tidak diinginkan.
Sebelum kembali ke China, ke Amerika Serikat itu sendiri, kita lihat sekarang kan Presiden Biden.
Presiden Biden mungkin dia ya memang.
Ukraine harus dibantu dan lain sebagainya, dan berhasil untuk justru memperkuat yang namanya NATO.
Kalau dulu kan NATO kan no action talk only.
Tapi sekarang semuanya seperti wah, kita harus bersatu, kita harus commit untuk membantu Ukraine.
Sebelumnya kan Donald Trump.
Tapi beda juga.
Sekarang buktinya kalaupun bantu, kemarin Polandia mau terkait pesawat.
Oh ya nggak boleh.
Amerika nggak mau. Nah,
Ini bagaimana hubungan Amerika Serikat sendiri dengan Eropa?
Karena Eropa selama ini kan.
Melihat Amerika sebagai leader sekarang.
Leader, tapi at the same time NATO kan dianggap nggak terlalu penting.
Kita kan masuk ke cukup lama ini masuk ke istilahnya dunia yang damai lah.
Tidak ada konflik di mana NATO harus inilah.
Ketika dunia makin damai, kenapa NATO makin memperluas?
Itu dia.
Jadi tolong lihat dari perspektif Putin.
Makanya berulang kali saya bilang, bayangkan kita jadi presiden Rusia deh untuk gampangnya.
Lo katanya dunia udah damai.
Lah kenapa NATO makin besar? Ya, sementara
Dan semakin ke arah saya.
Sementara Pakta Warsawa semakin menghilang.
Ya mungkin ini ada kaitannya dengan negara-negara yang menjadi independen setelah Uni Soviet ya.
Itu kan ingin berdemokrasi, ingin menjadi lebih kaya, ingin lebih bebas, ingin lebih inilah sejahtera gitu.
Bagaimana Eropa diuntungkan dengan ada konflik ini kalau mereka tetap memperlama lah situasi ini?
Karena Jerman sangat tergantung pada energi tadi.
Makanya sekarang kalau kita bisa lihat, saya sekarang baru mengerti, kadang-kadang saya percaya MI5 sama MI6-nya Inggris itu memang canggih.
Waktu UK keluar dari EU, saya kan heran, kenapa dia keluar dari EU ya? Sudah bagus-bagus.
Saya akhirnya dapat gambaran.
Ini sudah diprediksi bahwa akhirnya Uni Eropa akan pecah.
Buktinya sekarang UK paling aman.
Sebenarnya dalam hal ini juga lebih aman karena dia kan nggak usah terikat kepada EU gitu kan.
Sudah Brexit. Sudah Brexit.
Nah, itu satu.
Pertama tadi, intelijen itu sangat penting, bisa kelihatan dari MI5, MI6 keputusannya harus Brexit terjadi.
Nah, yang kedua kita mesti lihat tadi, makanya sejarah kita mesti mundur tuh bukan cuma abad 9.
Tapi mereka itu siapa?
Ini kan seperti kita Sriwijaya, dulu menguasai segala macam daerah, terus tiba-tiba muncul Majapahit.
Nggak mungkin itu nggak clash.
Tapi juga nggak mungkin kita clash separah mungkin.
Itu yang saya bilang, Swedia sekarang mulai menahan diri, Finland menahan diri karena they are Scandinavians.
Scandinavians yang kemudian ada di Belarus.
Ukraine dan Rus ini yang kemudian melahirkan orang-orang hari ini.
Jadi persaudaraan bahwa human itu ada hubungan satu sama lain, itu mesti nilai-nilai itu yang mesti kita kembalikan.
Lupakan Putinnya, lupakan dia pengen jadi tsarnya gitu.
even though dia mau jadi star nya biarin aja orang orang negaranya sendiri
Sekarang misalnya Presiden Jokowi pakai baju begitu dianggap pengen jadi raja bagaimana?
Jadi sanksi yang sekarang juga diberlakukan.
Itu bukan saja too much buat Rusia, untuk Eropa sendiri itu.
To the world itu.
Because actually you, Yang saya bilang tadi, kemarahannya negara-negara pemberi sanksi terhadap Rusia yang dijawab oleh Rusia, oke, kamu kasih sanksi saya mau tutup 23 sampai 2023, besar. which is another satu tahun, semua raw materials.
Indonesia teriak dong. Kita Pak Luhut sedang bicara soal otomotif.
Ibu kota negara apakah perlu baja? Baja kita tuh banyak dari Rusia.
Dan kita juga perlu gandum buat mie dan tepung.
Gandum, minyak, tepung ya.
Terus yang paling parah juga terkait ini apa namanya tadi, Palladium sudah bilang kan.
Pupuk kita kan negara pertanian, bagaimanapun kan kita harus.
Nah, pupuk kita banyak dari Rusia.
So, apa efek gini, ketika kita beri negara itu penghukuman, harusnya kan dihitung karena tadi dunia itu sudah terkoneksi.
Ya, terkoneksi tapi terpecah pada waktu yang sama.
Akibat konektivitas ini bisa unfriend kapan saja dan juga ini juga perang komunikasi saya lihat dalam hal konflik ini terjadi.
Termasuk kita ASEAN.
ASEAN kan dari awal kan kita.
Friends terus, selalu cari jalur diplomasi, selalu mencoba ini kekeluargaan. Tapi dalam menyikapi situasi ini kan beda-beda juga Vietnam sama Laos.
Karena tadi saya bilang, toh walaupun, makanya saya pernah bilang dalam satu pertemuan, saya udah nggak percaya ASEAN. Dan semua orang kakak, kenapa nggak percaya ASEAN?
Bagaimana mau saya percaya ASEAN? Karena di ASEAN itu ada negara FPDA, Five Power Defense Arrangement. Which is, misalnya satu hari kita berantem sama Brunei, misalnya.
Itu sebenarnya ex negara koloni Inggris.
Brunei, Malaysia, Singapura, Inggris, Australia juga kan. Nah.
Kita bisa di-attack oleh mereka gitu. Nah, jadi bagaimana ASEAN mau bersatu ketika yang satu sudah berbeda gitu? Itu juga nggak mungkin.
Makanya saya tuh merasa dengan adanya Putin, kemudian tadi Timur Tengah bersatu, Israel menjadi bergabung ke Timur Tengah.
Mungkin PR buat kita, apakah sudah waktunya kita bersatu? Kalau Asia Tenggara atau
Kita bersatu dengan siapa siapa? Siapa yang di friends list kita?
Nah, karena ini.
yang pasti friends list kita ya
Sekarang yang dilakukan oleh dunia. Amerika dan Eropa juga punya.
Yang kita friendlist kita harusnya India, Cina. Itu kita akan jadi kekuatan sangat besar pasti karena Australia udah susah.
Dari populasi juga luar biasa.
Maunya saya sih Australia karena walaupun Australia itu merasa dia orang barat, tapi kan dia ada di kita gitu.
Tapi kan Australia sudah terikat dengan The Quad, terikat dengan AUKUS, sudah makin berat dia keluar. Beda sama India, dia masih hanya di The Quad gitu.
Tapi ini kan jadi lebih kalau kita AUKUS itu kan Eurocentric ya.
Sementara kalau
Tapi kita banyak sekali perkumpulan, ada yang namanya APEC ya. Ada yang namanya tadi NAM, Non-Aligned Movement, ada yang namanya ASEAN.
Tapi Mbak Desi pernah gambar nggak ya? Ini ada. Aku pernah iseng gambar begitu. Aku masuk-masuk itu. ASEAN Plus, ASEAN this, ASEAN that, terus tadi APEC. Itu udah jadi kayak spaghetti.
Ya, tapi sekarang kan bubar dengan adanya ini.
Jadi kita harus membuat sesuatu.
Kaukus baru atau bentuknya?
Semacam bentuk baru karena tadi kita lihat.
Dan berbasis apa? Berbasis lebih ke ekonomi, lebih
lebih berbasis semua daim tadi
Dari segi senjata kita kan tidak.
Tetap DIME, diplomasi, information system, kemudian military, dan juga economic. Kenapa? Karena hari ini kita bisa lihat sebuah negara berdaulat bisa diperlakukan seperti itu. Bayangkan diputus dari dunia tiba-tiba. Itu mungkin saja diberlakukan kepada kita.
Iya, nah peran nuklir dalam hal ini kan selama ini nuklir selalu digunakan sebagai deterrent.
Apalagi ini blok barat, blok timur, kenapa dan mereka sama lah jumlah, makanya arms race itu punya 10, saya harus punya 10, 11, harus tidak ada hentinya.
Tapi misalnya kalau nanti Indonesia, India, kemudian China, nah itu kalau dihitung-hitung kekuatan militernya kan kalah sama Amerika Serikat dan.
Enggak, kalau kita bergabung dengan China dan India, no, we are going to be powerful.
India memang punya senjata nuklir, tapi dari jumlahnya maupun kekuatan militer.
Jadi gini, yang pasti itu begini, walaupun Indonesia itu punya hanya nuklir kita ya tiga ya.
Atom Tiga Mark itu dibangun oleh Eisenhower. Nah, itulah hebatnya Soekarno.
Tapi nuclear heads yang bisa menyerang yang sekarang.
Aku mau bilang soal Trigger Mark ini, itu bisa multi purpose. Jadi waktu dibangun untuk riset, tapi once my dad kan ahli nuklir, dia ke sana dia robah jadi mau jadi reaktor.
Tapi bodohnya Indonesia, mohon maaf ya, saya bilang Kita
Nah itu kita menandatangani itu.
Jadi artinya kita anggap aja apa pun nuklir yang kita punya berarti tidak boleh karena even uraniumnya itu dikontrol, ya kan, oleh IAEA, International Atomic Energy Agency.
Ya, tapi China dibandingkan dengan Rusia dan Amerika Serikat, jumlah nuclear heads yang mereka miliki itu
Tapi this is not about the jumlah of nuclear heads, tapi ke mana dia mengarah dan bisa bikin dampak apa.
Sekarang Kim Jong Un kan katanya lagi sibuk ya.
nah north korea juga udah mulai
Berarti kalau kita tadi ya, mohon maaf, ingat nggak dulu ada porosnya Bung Karno? Jakarta, Moskow, Beijing, Pyongyang.
Lah, berarti dunia ini sedang
Langsung akan bikin kita mengarah ke sana lagi.
Oke, tapi ini yang ada nanti memprovokasi juga.
Tambah Delhi dong, tambah Delhi.
nah kalau non aligned ya
Ada resiko untuk terlalu mengambil pihak, apalagi kita posisi kita kan begitu sangat sangat strategis.
Ya, kita tuh sangat eksis ya.
Eksis daripada Indo-Pasifik, dan Indo-Pasifik itu adalah abad ke depan itu abad.
Ya, dan kalau tidak salah Presiden Biden sebentar lagi kan akan berkunjung ke sini untuk memastikan teman-temannya di ASEAN juga.
Akan mendukung apa yang dilakukan oleh Amerika Serikat. Kita masih ada satu segmen lagi, Mbak Kony, tapi yang paling penting lagi.
Sekali lagi, bagaimana sih posisi Indonesia, apa yang perlu kita lakukan, dan juga jangan lupa ya, peran kita dulu tuh sebenarnya bisa jauh lebih penting dalam kancah kebijakan.
kebijakan dunia global
Global. Dunia dan kebijakan luar negeri kita. Tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Bersama Insight with Desi Anwar, kita membahas efek riak konflik Rusia Ukraina termasuk dampaknya pada peta geopolitik dunia. Ditemani oleh analis pertahanan militer negara Connie Rahakundini Bakri.
Dan sangat sangat menarik. Saya rasa perlu satu episode lagi ini.
Kalau kita membahas apa dampaknya dari sebenarnya bukan konflik lagi, ini sudah perang.
Ya, karena Walaupun perang yang tidak dinyatakan.
Perang di, tapi kan sudah terasa efeknya, paling tidak kehebohannya sudah terasa dan kekhawatirannya ada di situ karena ini kalau dulu kan perang itu perang proksi ya di Timur Tengah misalnya atau perang konflik yang terjadi di Afrika dan lain.
Tapi sekarang negara hegemoni sendiri, Amerika Serikat dan Rusia dan juga Eropa ini kan.
Negara-negara yang semua adalah bagian dari itu Security Council di PBB.
Mereka yang memiliki kekuasaan dan mereka yang memiliki kekuasaan ekonomi, politik, dan juga militer.
Nah, makanya kita semua deg-degan di sini.
Globalisasi yang selama ini sudah kita rasakan, globalisasi lewat perdagangan, globalisasi lewat budaya, bahkan ya tadi itu sekarang Starbucks sudah mulai ditarikin di Semua.
Globalisasi dari tentu saja komunikasi itu semua.
Jadi tiba-tiba yang ada kembali ke regionalisasi.
Nah, ke depan.
Regionalisasi mungkin akhirnya jadi nasionalisme.
Ini kita sekarang lagi presidensi.
Ada maknanya, signifikasinya, ada efeknya nggak?
Harusnya ada, tapi dengan disrupsi seperti ini, harus siap-siap Presiden Jokowi itu duduk dengan Ibu Menlu dan Pak Menhan, benar-benar bahas kita ini mau ke mana.
Harus ada perubahan dari fokusnya nggak?
Karena waktu itu kan fokusnya masih kesehatan, COVID dan lain sebagainya.
Kira harus, karena ketika dunia ini melihat dampak yang diterima oleh Presiden Putin, kita bayangkan, anggaplah Indonesia melakukan kesalahan apa saya nggak tahu, tapi kemudian kita di-ban dari seluruh dunia dan tiba-tiba diputus.
Itu yang mungkin kita harus pikirkan.
Jadi sekarang akhirnya pertama regionalism mesti dikuatkan, kita mau dengan siapa dan bagaimana.
Yang kedua adalah kemandirian negara atau keberdikarian negara harus dipikirkan.
Jadi kalau hari ini kita rajin cuma teriak-teriak, kita harus cinta barang Indonesia, ya kan banyak sekali itu.
Ini penting juga.
Dulu slogan, sekarang betul-betul harus betul-betul didirikan.
Industri pertahanan misalnya selama ini menurut saya masih dibilang mandiri juga nggak terlalu mandiri gitu kan, atau kurang mau betul-betul apa sih mempus kemandirian, itu udah nggak bisa main-main. Yang saya sebut selama ini pseudo inhan itu harus hilang dan kita betul-betul mandiri untuk itu.
selalu kan dari pengalaman pak hei itu pasang kepadanya
Ada sesuatu yang kita bisa pelajari dan menurut saya itu bagaimana kita belajar mandiri betulan.
Jadi bisa tampil lebih kuat lagi.
Lebih kuat lagi.
Tapi ini bisa yang terjadi di Rusia juga, Putin bisa keluar lebih kuat lagi dengan adanya serangan ini.
Buktinya apa? Buktinya ketika kejadian Crimea 2014, hari ini dia diputuskan dari web dunia, dia survive.
Uang-uangnya ditahan, Swift, dia udah punya SWIFT system sendiri.
Itu yang kelihatan bahwa dari 2014, eh maaf, dari 194 sampai sekarang tuh dia ternyata membangun kekuatan kemandirian.
Makanya buat dia begitu di shock seperti ini, mungkin perkiraan Eropa, mungkin ya perkiraan Eropa dia akan menjerit-jerit.
Enggak, dia malah bilang, enggak, semua saya tutup sekarang saya.
Malah dunia yang shock karena ini akan semua boosting the price and everything.
So, ini betul-betul kalau saya bilang the bright side of the story-nya, semua negara harus Kesempatan kita semakin berdikari. Kesempatan buat kita.
Dan mungkin yang dulu digombar-gemborkan Amerika, oh negara tirai bambu itu nggak boleh.
Ingat nggak dulu kan soal Cina menutup diri itu nggak boleh.
Loh, sekarang kita mau.
Mesti kalau perlu kita yang bangun bambunya, kita yang bangun tirainya, udah kita bikin aja sendiri, karena ternyata bercampur seperti ini tuh dengan mudah diperkosa hak kita oleh seseorang yang lebih berkuasa selama PBB masih bersikap seperti hari ini.
Beberapa hari yang lalu saya satu panel dengan ketua Komisi 1 dan dia ngasih ide bagus.
Sebenarnya kita mungkin mesti mereformasi atau mereposisi United Nations.
Kalau kita tidak mampu melakukan itu, dan itu yang mesti disampaikan oleh Presiden Jokowi.
Susah karena yang membentuk yang namanya PBB ini adalah negara-negara yang pemenang perang dunia.
Kedua ini menarik sekali, memang idealnya kita kan ya harus mandiri pangan ya, bisa swasembada.
Dari segi perekonomian, cuman masalahnya kan selama ini pertumbuhan kita sangat tergantung pada investasi, khususnya kan investasi luar negeri.
Oleh sebab itu makanya kita temenan sama China, temenan sama Eropa, Amerika Serikat dan lain sebagainya.
peran indonesia sebagai negara negara
Peran Indonesia sebagai
peran indonesia sebagai peacemaker
Saya rasa itu harus lebih besar dimainkan.
Karena bukan saja karena kita punya historis dalam gerakan non blok dan juga Asia Afrika.
tapi sekarang g dua puluh
G20. Jadi bagaimana kita harus
Makanya kenapa dari awal saya bilang siapa ya yang kasih ide kita mesti ambil posisi kemarin di UN Assembly.
Karena harusnya kita bisa ambil peran netral tadi. Pertama kita pendiri non blok.
Kemudian presiden kita ketua G20.
Di situlah kalau saya jadi Presiden Jokowi, hari pertama itu yang undang bukan Belarus harus meeting pertama.
Keduanya diundangnya ke Bali.
Udah nggak pakai stres duduk di Bali nih.
Coba bahas atau duduk di Mandalika.
Coba damai gitu.
Di Bali banyak orang Rusianya.
Maksud saya itulah momen yang kita kehilangan.
Sekarang udah Belarus udah duluan.
Barangkali yang ketiga ini mungkin bisa Pak Presiden Jokowi over gitu.
Betul-betul kita stand up.
Dan ini saya harus menyatakan begini.
Tapi dalam forum apa stand up-nya?
Karena kita sudah dianggap, walaupun saya lihat masih belum di dalam unfriended.
Justru sebelum masuk ke dalam zona itu.
Kita betul anulir kan.
Nggak apa-apa orang menganulir.
Kayaknya kita melihat sekarang perkembangan dan alasan misalnya dia ban semua raw material.
Dunia akan shock.
Coba kita mengambil peran lagi.
Jadi gini loh, ada.
Ada pengertian di masyarakat yang salah ketika kita bilang non blok seolah-olah kita nggak memihak.
Justru Bung Karno itu mendirikan non blok adalah ketika dia memihak bahwa dunia itu harus adil.
Dan hari ini kita harus jujur.
Apa yang diperlakukan kepada Putin, kepada Rusia, itu beda sekali dengan apa yang diperlakukan kepada Bush dan kepada Amerika.
Contoh sekarang Putin akan dorong resolusi PBB tentang kenapa di Ukraine ketemu laboratorium laboratorium biologi.
Dibuka dong ke publik.
Ngapain bikin di sana?
Ya, tapi kita kan coba kita harus menjadi pengaruh yang menciptakan perdamaian.
Tidak jangan.
Kita jangan menjadi provokator juga ini. Kita tidak.
Jangan hanya.
Ini karena oleh sebab itu ada justifikasi bagi Rusia untuk menyerang Ukraina.
Itu kan juga tidak dibenarkan kan apa pun.
Dan ini kembali ke China.
Menurut Connie, China tidak akan mengambil ini. Taiwan?
Istilahnya belajar dari pengalaman Rusia ini mungkin berpikir dua kali ya.
Pertama, dunia yang harus berpikir dua kali, bukan Cina ya.
Kalau saya jadi Presiden Xi Jinping, saya yang mesti mikir justru Amerika lagi.
Kenapa? Selama ini Amerika selalu bilang kita one China policy.
Perlakuan kita kepada Taiwan itu.
Kita semua jadi terbawa arus.
Hari ini Taiwan negara atau bukan?
Karena perlakuan Cina terhadap Taiwan.
Nah, kalau itu negara dudukan dia berhak dia duduk di PBB.
Dan berhak semua kedutaan besar dia dibuka di seluruh dunia.
Tapi kalau kita bilang dia bukan negara, itu urusan dalam negeri Cina.
Ngapain kita ikut campur?
Saya marah kalau sekarang ada ikut ngomong di Papua.
Misalnya kenapa Papua, orang di Papua ngomongin di Oxford ada yang ngomong Papua.
Kenapa kita kehilangan misalnya.
Tim tim itu kan juga karena pengaruh intervensi dari luar.
Sekali lagi, ini ambil posisi.
Dan saya tuh ingat ya.
Saya tuh wawancara dengan seseorang itu dan saya bilang.
Hati nih, nanti bisa-bisa Timur apa Indonesia bagian timur malah dianggap Micronesians.
Bukan bagian dari.
Sekarang kan suara-suaranya udah begitu.
Bukan Melayu tapi Pak.
Jadi sekarang melihat kembali ke tatanan global yang sekarang.
Kita masih secara ekonomi juga babak belur akibat COVID ya.
Ya, perdagangan ini akan semakin terganggu karena ini saja kan sudah sanksi-sanksi.
Dan tidak boleh berdagang menggunakan.
Tadi aku ngisi bensin aja udah kaget loh. Kok udah.
Jauh banget ya.
Ini kan akan.
Berapa lama dunia bisa tahan dengan situasi seperti ini?
Dan step yang perlu diambil Putin, Rusia, untuk ya udah deh.
Maksudnya sadar bahwa ini semua merugikan semua orang.
Tetap nggak lihat Putin yang harus ambil keputusan. Atau.
Amerika Serikat dan juga Eropa.
Amerika Serikat dan Eropa harus duduk dan hitung.
Ya, ini kan sekarang kita bulan
Tapi harus duduk dengan Rusia.
Iya, dengan Rusia.
sekarang mereka harus duduk
Ini bulan Maret.
Bentar lagi mereka 6 bulan lagi dari sekarang kan akan musim dingin.
Gimana stok dia untuk energi?
Jadi kalau kemarin masih pede mau nutup Nord Stream 2.
Sekarang udah kelihatan gampang kan?
Saya rasa semakin mendekatnya waktu dan merasa terasa semakin.
Kacaunya gara-gara energi.
Karena energi ini akan boosting ke semuanya.
Ke semua hal.
Nah, itu maka mereka akan semakin sadar bahwa ego.
Ataupun juga apa ya.
Tapi ini semua negara-negara yang egonya sangat sangat besar.
Jadi siapa yang patut menjadi, kan setiap negosiasi duduk bareng itu harus ada fasilitatornya.
Eropa dan Amerika atau bahkan ya kita lihat Presiden Macron ini kan nggak ada deadlock gitu.
Harus ada mediatornya.
nah ini siapa
Mediator itu harusnya ada pemimpin negara non blok.
Siapa sih yang melahirkan non blok?
itu yang tadi bilang saya bilang dari awal mendingan ini presiden jokowi
Tapi maksud saya karena kita ada di aksis nexusnya Asia Pasifik gitu kan.
Dan ini adalah perubahan regional besar-besaran.
Kenapa Presiden Jokowi tidak stand up dan berdiri untuk mengundang Presiden Putin?
Mengundang NATO.
Juga mengundang Biden untuk kemudian.
Kalau Israel, karena ini menarik ya posisi Israel.
Kalau dulu kan Middle East kan konfliknya itu.
Israel dan negara negara Arab.
Tapi sekarang dalam hal ini mereka paling nggak diam diam.
Maksudnya tidak terlalu mengecam Rusia dan tidak ingin terlalu intervensi UAE.
Karena kalau saya lihat UAE dan Israel akhirnya sadar Abraham Accord ini good for them.
Good untuk Timur Tengah.
Nah, mungkin kita mesti bikin Indo-Pacific Accord.
Saya nggak tahu namanya Sriwijaya Accord atau apa.
Tapi betul-betul melahirkan tadi pemikiran bahwa kita negara di kawasan inilah yang harus survive.
Kalaupun harus ada hubungan erat di antara kawasan saja.
Karena kalau nanti ada apa-apa, kita di-cut sama seluruh dunia, paling nggak kita punya negara to rely on.
Nah, artinya yang mau saya bilang juga, anti China yang terus didengung-dengungkan.
Ya, kita kan tahu itu karena Amerika Serikat kan selalu melihat siapa yang akan menyaingi.
Jadi rising power ya.
Pasti menjadi ancaman.
Karena ini kan ya itu tadi.
Koni betul berkaitan dengan sumber daya.
Kalau misalnya energinya terganggu, sumber dayanya.
Nah, itu juga menjadi penting.
Sebenarnya Indonesia kan posisinya diuntungkan kita.
Kita bisa dengan menutup laut kita saja kan itu kapal-kapal tidak.
Tapi kita harapkan semua ini deskalasi terus menerus.
Kalau Indonesia bisa memiliki peran yang jauh lebih berpengaruh.
Khususnya dalam menciptakan perdamaian.
Kita semua pasti akan bangga.
G20 ini sebenarnya momentum yang sangat bagus.
Iya, disebut aja bahwa ini kita dunia dalam ancaman.
Ngapain ngomong di G20 kalau semua dunia ekonominya berhenti kan?
Apalagi ini pertemuan antara dunia yang ekonominya paling besar.
Semua tidak akan berarti ini kalau babak belur ini.
Dan menghancurkan diri sendiri.
Menyerang tetangga sendiri pasti rumahnya akan ikut kebakaran ya.
Dan bertahan kepada ego masing-masing akan membuat kita seluruhnya akhirnya mengalami bunuh diri massal.
Dan saya suka tadi.
Kesempatan menurut Mbak Kony bagi Indonesia untuk bangkit kembali.
Tampil lebih internasional.
Dan berdikari sebagai bangsa.
Udah lama nggak dengar itu kata berdikari.
Ya, keren ya.
Sekali lagi, Pak Kony, terima kasih banyak.
Saya yang terima kasih kehormatan diundang di sini dan bisa diskusi banyak hal.
Iya, kita akan terus berdiskusi nanti ke depan karena kita masih harus melihat situasi bagaimana berkembang.
Kita harapkan semua akan kembali ke meja.
Diplomasi dengan perundingan.
Dengan kepala dingin sehingga semua ini ya jangan sampai kita menghancurkan diri kita sendiri.
Tanpa ada peace, tanpa ada kedamaian, kita nggak bisa hidup tenang, tidak bisa stabil.
Semuanya bisa hancur babak belur ya.
Demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini di cnnindonesia.com dan di YouTube CNN Indonesia.
Jangan lupa kita masih ada pandemi ya.
Jaga jarak, rajin cuci tangan, pakai masker, dan hindari kerumunan.